Ini sangat berbahaya.
Kembalikan kujang itu ke sana.
Kujang itu bukanlah milik.
Dengarkan baik-baik, Siliwangi.
Aku adalah Rangga Buana.
Aku ada hak atas kujang kembar itu.
Karena aku adalah keturunan.
Keturunan yang mati.
Kenapa aku tidak pernah mendengar namamu?
Tidak ada gunanya kamu menanyakan aku.
Karena sebentar lagi.
Energi kujang kembar ini benar-benar luar biasa.
Aku bisa merasakan tenaga yang begitu berlimpah.
Hahaha.
Benar-benar tidak ada batasnya.
Aku tidak akan kuat menahan.
Tapak Sancang. Ilmu itu kamu gunakan untuk melawanku, Siliwangi.
Aku harus membelah ragaku.
Belah raga. Belah saja ragamu sebanyak mungkin, Siliwangi.
Dan aku akan menghisapnya satu persatu.
Dia menguasai jurus Meraga Sukma hingga tingkat tertinggi.
Siapa orang ini sebenarnya?
Kamu tidak akan bisa mengalahkan aku lagi, Siliwangi.
Karena kedua sukmamu sudah aku hisap.
Tenaga aku semakin berlipat-lipat.
Dan kekuatanku semakin kuat.
Siliwangi. Aku tidak akan menyerahkan tahta.
Kepada orang yang rakus.
Kehidupan dunia.
Kau salah, Rangga Buana.
Kau menyerap kedua sukma.
Agar aku bisa mengambil kembali.
Kujang kembar yang berada di dalam tubuh.
Aku akan menangkapmu.
Aduh.
Serahkan kujang itu, Siliwangi.
Siapa gadis kecil itu?
Ilmu kanuraganya lumayan juga.
Tapi aku akan mudah bisa mengalahkannya.
Coba buktikan mulut besarmu itu.
Serahkan padaku, Nyai.
Akan kulumat bocah kecil itu.
Hei, gadis tengik.
Beraninya kau ikut campur urusanku.
Akan mengunyah tubuh kecilmu.
Jangan-jangan kamu lebih kerok dari semua kekacauan ini.
Aku.
Tendangan makhluk itu membuat dadaku sesak.
Aku tidak akan bisa menghadapi makhluk besar ini dengan tangan kosong.
Kamu bukan tandinganku, anak kecil.
Kamu makhluk jelek. Dasar.
Kalian aku.